Hari ini adalah hari yang paling bahagia seumur hidup aku.
Kita akhirnya bisa menikah. Dan kamu milik aku seutuhnya.
Maaf, Ra. Aku harus pergi ke rumah sakit sekarang.
Semua salah aku. Tolong kamu jangan nangis lagi, Aida. Aku nggak sanggup melihat air.
Mata kamu. Dan ini semua kesalahan.
Kamu gak pantas menangisi kesalahan.
Aku mencintaimu, Aida.
Dokter, tolong dokter jangan ngomong gitu lagi.
Aku tahu dokter nggak cinta sama aku.
Aku tahu dokter ngomong gitu hanya karena dokter anggap aku sebagai Meida.
Dan sekarang perasaan aku udah lebih tertata.
tolong jangan buat aku sedih lagi
Walaupun kamu bilang kamu nggak tahu apa yang kamu rasakan ke dokter.
Panji, tapi dari tatapan mata kamu ke dokter.
terima kasih mas
Za.
Seumur hidup aku. Kita akhirnya bisa menikah.
Menikah.
Aku harus pergi ke rumah sakit sekarang.
Karena mendadak ada sesuatu yang harus aku tanda tanganin.
Ini kan malam pertama kita.
Masa kamu harus kerja?
Kamu harus nemenin aku dong, Za.
Pasti rumah sakit akan maklumin kok.
Aku harus pergi.
Kakak kan harusnya sekarang temenin Indira, Kak.
Kakak tuh bingung banget.
Ya oke, emang sekarang kakak udah menikah dengan dia, tapi.
Tapi di hati kakak juga.
Sebenarnya kakak masih belum yakin apakah itu Nafa.
Siapa pun dia, kakak itu udah nikahin dia.
Dan dia udah resmi jadi istri kakak.
Lagian dia itu juga cinta banget kan sama kakak.
Dia berusaha ngedapetin kakak dengan cara berbohong.
Kakak jangan sakitin dia ya.
Karena aku tahu gimana rasanya, Kak.
Aku pernah sakit hati.
Kamu benar-benar mencintai Aksan ya?
Karena itu aku mohon sama kakak.
Kakak belajar mencintai orang yang udah kakak nikahin.
Dengan Kakak ngelakuin itu,
Aku juga punya kesempatan untuk dicintai sama Aksan.
hanya tanpa mereka sih
Jahat.
Pasti kamu gak akan ninggalin aku.
Indira, udah ya.
Aku capek, aku harus istirahat.
Udah deh, lebih baik sekarang kita tidur aja deh.
Karena besok aku banyak kerjaan.
Kamu tidur di kasur, biar aku tidur sofa aja.
Riza masih aja menghindari aku.
Walaupun dia tidur di sofa.
Yang penting dia nggak ninggalin aku.
ida mohon ibu nina jangan pergi dulu
Mau tinggal di mana?
Saya mau pergi ke mana?
atau saya mau tinggal di mana
Bukan urusan kamu, Aida.
Yang jelas saya udah nggak sudi.
Kamu mau ke mana?
Bawa pakaiannya segala.
Saya harus pergi.
Saya nggak bisa tinggal terus.
Aida mohon.
Dengerin dulu penjelasan Aida.
Jelas-jelas kamu sudah bohongin saya, Aida.
Sudahlah, semakin lama saya di sini ngeliat muka kamu, semakin sakit hati saya, Aida. Bu Nena, jangan ikut.
Sudah, kamu jangan nangis ya, Nak ya. Aduh, ada apa sih? Selama ini Aida pura-pura jadi anak.
Om Surya tahu keadaan yang sebenarnya.
Lagi sama Aida, Oma. Aida, Oma percaya sama kamu.
Kamu melakukan itu, kan?
Ingin menolong mereka, kan?
Tidak ada maksud lain.
Kamu jangan menangis ya.
Mama percaya sama Aida.
Percaya saya.
Mama akan selalu bersama-sama.
Aku nggak mau ada kebohongan lagi.
Aku harus kasih tahu Oma yang sebenarnya.
Kalau Oma itu bukan Oma Widya.
Aku nggak mau nanti kalau kebenarannya.
Malah akan ngebahayain Oma.
Lebih-lebih karena sekarang Riza udah nikah sama Indira.
Aku nggak bisa bahayain keselamatan Oma.
Selamatkanlah kami semua.